Yang kita titipkan yang pertama itu kompor, kemudian gas, kemudian ada juga bangku yang kita ambil.
Yang pertama di dekat Don Bosco ada 2-3 titik. Kemudian kita bergeser ke Pasaraya, ada 3 titik di Pasaraya di samping pos Dinas Perdagangan.
Kemudian di 6 titik tersebut kita melakukan penertiban yang kita tertibkan.
Yang pertama itu kompor, kemudian gas, kemudian ada juga bangku yang kita ambil dari 6 titik tersebut.
Sama sambalnya. Kalau sambalnya kita ambil, barangkali ini akan mubazir.
Karena satu hari, 2 hari, otomatis sambalnya tidak bisa digunakan.
Tetapi kalau posisi kompor seminggu kita tahan di Mako, kemudian bisa para pedagang tersebut bisa mengambil kembali sesuai dengan prosedur yang ada di Satpol PP.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.